Liburan akhir tahun kali ini saya mau berwisata bahari.
Namun tidak ingin jauh-jauh dari ibu kota tercinta.
Nah, kapal pinisi yang tengah berlayar di Teluk Jakarta ini jadi pilihan saya.
Untuk menuju lokasi kapal pinisi yang sudah berada di perairan,
Saya harus menumpang kapal kecil dari dermaga Ancol.
Wah, kedatangan saya sudah ditunggu nih.
Ada penyambutannya juga loh.
Kapal pinisi yang dinamakan Agustin ini menawarkan konsep hotel terapung.
Di dalam kapal tersedia 4 kamar tidur dengan kapasitas menginap 12 orang dan tidak menginap.
Selain menjual kenyamanan dan pelayanan di dalam kapal,
Anda diajak juga berlayar berkeliling Teluk Jakarta.
Sambil menikmati pesona bawah lautnya.
Nah, rata-rata pengguna jasa wisata bahari ini adalah keluarga.
Selain menawarkan paket one day trip.
Jasa wisata pinisi ini juga menawarkan paket trip singkat.
Seperti berlayar sambil makan siang.
Siang atau sekedar menikmati sunset di Teluk Jakarta.
Kita harus menyesuaikan juga sama gayanya warga Jakarta kan.
Karena kalau misalkan nginep itu decision makingnya agak panjang.
Kayak, aduh, tanggal berapa nih bisa nginep.
Ngumpulin orang rame-rame kan agak susah ya.
Akhirnya kita bikin day trips.
Cuman satu hari aja, jadi berangkat pagi, pulang sore atau malam gitu.
Anda tertarik untuk menikmati wisata kapal pinisi ini?
Seperti liburan saya.
Tim Liputan, Jakarta.